Tim Advokasi Badan Pemenangan Prabowo Sandi Eggi Sudjana ditangkap saat menjalani pemeriksaan di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada Selasa pagi.
Pengacara Egy Sujana mengaku ada kejanggalan karena Egy ditangkap saat menjalani proses pemeriksaan.
Penangkapan tersebut disampaikan oleh kuasa hukum Eggi Sudjana Pitra Romadoni Nasution pada Selasa pagi.
Pitra menyebutkan saat sedang diperiksa oleh penyidik, Egy mendapatkan surat penangkapan yang membuat Egy tidak dapat keluar dari ruangan penyidik.
Atas dikeluarkannya surat penangkapan tersebut, Eggi Sudjana tidak diperbolehkan meninggalkan Polda Metro Jaya selama 1 kali 24 jam, terhitung sejak hari ini.
Kuasa hukum Egy Sujana merasa hal tersebut sangatlah janggal karena Egy sendiri tidak akan melarikan diri.
Terhadap hal ini sangat janggal dan aneh sekali. Karena apa? Masa penangkapan di ruangan penyidik? Kan begitu. Kalau yang namanya penangkapan kan biasanya di luar daripada ruang penyidik, kan gitu. Ini nggak ada yang mau lari, siapa yang mau lari? Justru dia datang, dia kooperatif, ya kan? Dan dia tidak.
Pernah menghindar daripada pertanyaan-pertanyaan daripada penyidik, kan begitu. Aneh.